Presiden Joko Widodo memimpin rapat terbatas penanganan bencana Aceh di kantor Presiden di Jakarta pada Jumat sore.
Rapat dihadiri beberapa menteri, di antaranya Sekretaris Kabinet Pramono Anung dan juga Panglima TNI Gatot Nurmantyo.
Dalam rapat kali ini Presiden Joko Widodo memberikan instruksi untuk segera membangun kembali bangunan vital.
Seperti sekolah, masjid, dan juga rumah sakit.
Sedangkan rehabilitasi penanganan korban pasca gempa diserahkan ke Menteri Sosial.
Yang bekerja sama dengan Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia Puan Maharani.
Presiden juga memastikan agar ketersediaan logistik bagi para korban bencana Aceh di seluruh lokasi pengungsian tidak terputus.
Saya melihat bahwa penanganan di awal 3 hari setelah kejadian sangat cepat dan sangat bagus sekali.
Pada kunjungan saya yang kedua, saat itu saya ingin memastikan bahwa seluruh rakyat mendapatkan bantuan.
Seluruh rakyat mendapatkan pelayanan dan penanganan yang baik.
Mulai dari bantuan pelayanan kesehatan, bantuan santunan kematian,
Ketersediaan logistik bagi pengungsi, bantuan untuk anak-anak, maupun pembangunan kembali fasilitas fasilitas umum.
Baik kantor, pemerintah, sekolah, masjid, dan juga rumah-rumah warga yang rusak.